Kegiatan Jumat Berkah digelar sahabat Ganjar di Semarang, Jawa Tengah.
Ratusan paket sembako dibagikan sahabat Ganjar kepada masyarakat kurang mampu.
Sahabat Ganjar menggelar kegiatan Jumat Berkah bersama masyarakat di Kecamatan Candisari.
Kota Semarang, Jawa Tengah.
Pada kegiatan ini dibagikan ratusan paket sembako kepada masyarakat kurang mampu.
Yang sebelumnya telah didata.
Ketua DPC Kota Semarang, Tina Indrawati, menyampaikan harapan dan dukungan.
Untuk Ganjar Pranowo pada ajang Pilpres mendatang.
Hari ini Jumat 7 Oktober 2022 telah mengadakan kegiatan Jumat Berkah.
Sasaran kami adalah warga di sekitar yang memang membutuhkan.
Semoga kegiatan ini membawa berkah untuk kita semua. Terima kasih.
Harapan kami Pak Ganjar Pranowo.
Menjadi presiden di 2024.
Dukungan kami untuk Pak Ganjar akan terus ada.
Masyarakat yang mendapatkan bantuan menyambut baik kegiatan ini dan turut mendoakan Ganjar.
Terima kasih kepada sahabat Ganjar yang telah membagikan sembako buat Jumat Berkah.
Semoga Bapak Ganjar sukses dan terpilih menjadi Presiden 2024.
Selain paket sembako, untuk meningkatkan animo masyarakat pada kegiatan ini juga dibagikan door prize berhadiah menarik.